Kenapa baru sekarang dia mengirimkan kabar?
Ini cuma dari orang iseng.
Aku lihat dulu aja isinya.
Biar aku bisa pastiin.
Tapi surat ini kan ditujukan buat Mama.
Kalau aku yang buka duluan.
Mama pasti marah.
Aduh, apa yang sebaiknya aku lakukan ya?
Siapa sih dia sebenarnya?
Kenapa setiap kali ketemu?
Ada perasaan yang begitu nyaman.
Kenapa setiap kali ketemu,
Saya selalu ingat sama Mira.
Dia bukan Mira.
Dia sendiri bilang kan.
Dia bukan Mira.
Mama dari mana sih?
Mama kok capek banget gitu?
Jelas capek lah.
Capek hati, capek pikiran.
Kamu gak usah sok perhatiin Mama deh.
Kamu sadar betul kan setiap kali Mama lihat muka kamu.
Mendingan untuk sementara waktu kamu jauh-jauh dari mama.
Gak usah deh.
Muncul di hadapan mama dulu.
Mama tuh kesel sama kamu.
Ada apa lagi?
Ngerti, tapi ini ada surat, Mama.
Ini surat dari Mira buat Mama.
Evita belum tahu, Ma.
Vita belum buka surat itu karena.
Itu kan surat buat Mama.
Jadi mama duluan yang buka.
Maaf kalau Mira baru sekarang mengirimkan kabar pada Mama.
Sejujurnya, Mira baru tahu kalau Mira adalah anak mama dari orang tua angkat Mira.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
Dan memberitahu Mira hasilnya.
Karena waktu hilang dulu, Mira sempat lupa semuanya, Ma.
Mira cuma mau Mama tahu kalau keadaan Mira baik-baik saja.
Dan menganggap Mira sebagai putri kandung mereka.
Mereka sangat berarti buat Mira.
Dan kalau Mila mencari mama.
Hal itu pasti sangat menyakiti hati mereka.
Jadi Mira rasa yang terbaik adalah.
Mama gak perlu mencari Mira lagi.
Karena Mira udah punya keluarga baru dan bahagia bersama mereka.
Dan Mira pun mengharapkan hal yang sama pada Mama.
Jaga diri Mama baik-baik ya.
Walaupun kita sudah tidak bersama.
Mira akan selalu mendoakan Mama.
Belasan tahun kamu menghilang.
Gak ada satu hari pun yang Mama gak ingat sama kamu.
Dan sekarang kamu bilang kamu.
Kamu mau melupakan Papa.
Siapa ya sebenarnya ibu yang tadi itu?
Kenapa ada yang kerasa aneh waktu aku sama dia?
Itu ngebuat aku jadi ngerasa kangen sama dia.
Kakak, ya ampun, Kak.
Lo tuh suka banget sih ngagetin gue.
Kalau gue jantungan lo mau tanggung jawab, hah?
Siapa suruh bengong?
Lu tuh lagi mikirin itu tuh.
Pangeran masa kecil.
Lu pilih salah satu dong, Nis.
Jadi kan yang satunya bisa buat gue.
Gue tuh lagi gak mikirin mereka.
Lagi mikirin ibu-ibu yang tadi beli ke sini.
Ada angin apa kalau mikirin ibu-ibu?
Emangnya lo kenal sama dia?
Tadi itu adalah pertemuan gue yang kedua kali sama dia.
Waktu pertama kali gue ketemu sama dia itu di stasiun.
Waktu gue lagi bagiin brosur.
Di situ gue ngeliat dia sendirian.
Akhirnya gue kasih tisu.
Tapi dari situ gue udah ngerasa.
Gue ngerasa ada sesuatu, Kak.
Ada sesuatu yang sampai sekarang pun gak bisa gue jelasin.
Apalagi tadi gue ketemu lagi sama dia.
Gue ngerasa gue udah kenal deket sama dia.
Dan tatapan matanya ke.
Tatapan matanya tuh dalam banget.
Dia ngeliat gue dengan penuh kasih sayang.
Dan itu ngebuat gue.
Ngerasa nyaman dan tenang.
Woi, ngomong lagi deh.
Terusin aja bengong terus.
Ya ampun, Nis.
Kalau menurut gue tuh wajar aja lo ngerasa kayak gitu.
Begitu ada ibu-ibu yang baik sama lo.
Terus dia perhatian sama lo.
Wah, jangan-jangan ibu kandung gue kayak gitu ya.
Udah deh, gak usah dipikirin, Nis.
Dia itu tetap bukan ibu kandung lo.
Mungkin aja kan besok-besok lo gak bakal ketemu lagi sama dia.
Ya mungkin aja lo benar, Ke.
Mungkin gue cuma kangen sama ibu kandung gue.
Aku masih pengen banget bisa ketemu lagi sama dia.
Surat ini betul-betul dibikin sama.

Mira anak kita yang belasan tahun hilang.
Tertulis nama pengirimnya dari Mira.
Tapi dia bilang di surat ini.
Kalau kita tidak usah mencari dia lagi.
Dia sudah bahagia dengan keluarga angkatnya.
Mira sudah nggak mau tinggal di rumah ini.
Dia lebih memilih.
Tinggal bersama dengan keluarga angkatnya.
Daripada kita keluarga kandungnya.
Apa dong, Ma, yang harus kita lakukan?
Apa kita diam saja?
Kalau dia lebih suka tinggal di rumah keluarga angkatnya itu.
Mama nggak tahu.
Mama gak tahu.
Kelihatannya mereka betul-betul percaya.
Kalau surat itu dari putri mereka yang hilang.
Semoga saja dengan begini mereka akan mengikhlaskan kepergian Mira.
Dan mau menerima Evita sepenuhnya.
Evita pantas mendapatkan lebih dari yang dia dapatkan selama ini.
Putriku sudah terlalu lama menderita.
Atas kesalahan yang tidak pernah dibuatnya.
Papa betul-betul nggak menyangka.
Kalau Mira melupakan kita begitu saja, Ma.
Papa betul-betul nggak menyangka, Ma.
Semakin Mama pikir-pikir hal ini semakin gak mungkin, Papa.
Gak mungkin ini.
Gak mungkin, Mila.
Gak mau ketemu sama Mama lagi.
Mama mengandung Mira selama 9 bulan, Papa.
Mama melahirkan Mira dengan mempertaruhkan nyawa Mama.
Bertahun-tahun kita menunggu kehadiran dia, Papa.
Gak mungkin, Mila.
Gak mau ketemu sama mama lagi.
Mama akan melakukan apa pun demi kebahagiaan Mira, Papa.
Mama akan memberikan nyawa Mama buat anak Mama.
Gak mungkin Mira gak mau ketemu sama Mama lagi.
Mama gak mau percaya sampai kapan pun Mama gak mau percaya.
Mama tetap nggak percaya.
Ini salah, Papa. Ini pasti ada yang salah.
Salah? Maksud Mama, surat ini salah?
Itu pasti salah, pasti salah besar.
Nggak mungkin Mira yang nulis itu.
Mira nggak mungkin dengan sendiri dia menulis surat seperti ini.
Mira pasti dipaksa untuk menulis ini.
Anak mama pasti dipaksa.
Dan mungkin orang tua angkatnya yang memaksa dia untuk menulis.
Pasti, Papa, pasti dia dipaksa.
Pasti dia dipaksa.
Ini salah besar.
Kamu yang nulis surat ini.